Pria ini menampilkan tanda-tanda orang kesurupan.
Ketika diperiksa di pos penyekatan jalur mudik,
Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat pada Selasa siang.
Pengendara motor bernama Andul ini terciduk petugas saat hendak mudik.
Dari Bekasi ke arah Tasikmalaya.
Selain melanggar larangan mudik,
STNK motornya ternyata sudah kadaluarsa.
Pada plat nomor tertulis berlaku hingga 2020.
Padahal STNK sudah habis masa berlaku pada 2008.
Petugas pun menahan motornya.
Penumpang anak ini menangis histeris.
Sesaat setelah diturunkan dari mobil travel gelap,
Di pos penyekatan Cijolang, Banjar, Jawa Barat.
Meski berupaya dibujuk, anak perempuan ini tetap menolak.
Bersama 9 penumpang lainnya.
Anak ini dan ibunya terjaring penyekatan.
Di pos perbatasan Jawa Barat, Jawa Tengah.
Mereka menumpangi travel gelap.
Demi pulang kampung ke daerah Cilacap, Jawa Tengah.
Seluruh penumpang kemudian swab antigen.
Sebelum dipulangkan kembali ke kota asal.
Lagi tidur enak ya? Kita bangunin dulu ya.
Dua orang pemudik ketahuan bersembunyi di bak pickup.
yang ditutup plastik terbalik
mereka berjalan kembali ke kota asal
Masuk Pelabuhan Merak, Banten pada Selasa dini hari.
Petugas juga menemukan modus lain.
Seperti pemudik yang mengaku-ngaku.
Sebagai keluarga sopir kendaraan.
Di pos penyekatan mudik kawasan pelabuhan ini,
Petugas meminta puluhan kendaraan putar balik.
Karena ketahuan hendak mudik.
Tim Liputan CNN Indonesia.